Pemerintah DKI akan segera merumuskan kebijakan terkait pembukaan bioskop.
Nantinya kajian dari tim pakar Satuan Tugas Penanganan COVID-19.
Akan dimasukkan dalam aturan protokol kesehatan.
Seperti pembatasan pengunjung di rentang usia 12 tahun hingga 60 tahun.
Pengaturan jaga jarak kursi.
Seluruh penonton wajib menggunakan masker selama menonton.
Serta sistem pembelian tiket secara online.
Karyawan bioskop juga harus menjalankan pelatihan yang matang.
Terkait penerapan dan pengawasan protokol kesehatan saat bioskop dibuka kembali.
Disiplin harus dijaga dengan ketat oleh petugas.
Agar betul-betul disiplin seluruh pengunjung selalu menggunakan masker.
Tertib selama di dalam gedung bioskop atau sinema tersebut.
Dan kami menyarankan masker yang digunakan adalah paling tidak.
Dengan kemampuan filtrasi setara atau lebih baik dari masker bedah.
Anies Baswedan menyatakan selama ini para pelaku industri sinema.
Terus melakukan persiapan pembukaan kembali.
Sambil menunggu keputusan pihak Pemprov DKI Jakarta.
Dalam waktu dekat ini, kegiatan bioskop di Jakarta akan kembali dibuka.
Dan protokol kesehatan akan ditegakkan.
Lewat adanya regulasi yang detail dan adanya pengawasan yang ketat.
Sehingga pelaku industri memberikan jasa pada masyarakat.
Tanpa memberikan risiko yang besar.
Dan bagi masyarakat juga ketika berkegiatan mereka akan bisa merasakan aman.
Rencana pembukaan bioskop di tengah pandemi mendapat tanggapan beragam.
Menurut saya sih kayaknya belum bisa ya, karena perkembangan COVID sekarang kan semakin tinggi gitu ya.
Jadi sebaiknya nanti aja dulu sudah agak reda.
Daripada kita nantikan membahayakan diri sendiri.
Bioskop mau dibuka dari Gubernur Anies Baswedan.
Ya syukurlah, tertarik banget itu mah kalau menonton bioskop mah.
Tapi menurut saya mungkin ada baiknya dikaji ulang.
Karena kondisi seperti ini apakah bisa.
Membuat lebih baik atau tidak gitu. Bawahi, pertama, kita akan menyiapkan.
Anies sendiri menegaskan nantinya jika ada pelaku industri yang tidak mematuhi regulasi.
Kegiatan usaha ini akan langsung ditutup.
Tim Liputan, CNN Indonesia.